Melalui sambungan telepon, kita telah terhubung dengan Penhumas dan Media KBRI Manila, Agus Buana di Manila, Filipina.
Selamat siang, Mas Agus.
Selamat siang, Mbak Hanum.
Baik, Mas, apakah sudah ada data terkait WNI yang kemungkinan terdampak dari gempa di Filipina hari ini?
Ya, terima kasih Mbak Hanum dan seluruh pemirsa CNN.
Pada dasarnya sampai hari ini dan berdasarkan komunikasi terakhir kami 1 jam lalu dengan KJRI kita di Davao,
Alhamdulillah tidak ada atau belum ada WNI yang terdampak maupun bangunan tempat tinggal.
Ataupun kantor konsulat Indonesia yang ada di konsulat Indonesia yang ada di Davao.
Jadi sampai sejauh ini kami belum menerima data adanya WNI maupun gedung-gedung tempat beraktivitas.
Warga negara Indonesia.
Di Pulau Mindanao yang terdampak gempa yang terjadi tadi pagi dengan kekuatan 6,8 skala Richter.
Kalau kondisi terkini di Kota Manila sendiri pasca gempa ini seperti apa? Anda bisa gambarkan kepada kami di sini.
Ya, baik. Kalau dari kota Manila, Bu, kebetulan letak dari pusat gempa itu berada di sekitar.
Kalau kita menggunakan pesawat maka sekitar 2 jam dari kota Manila, terus lanjut.
Perjalanan darat sekitar 5 jam.
Sekitar 236 km dari Davao City, tempat konsulat jenderal kita di sana.
Jadi cukup jauh dan kami di Manila relatif tidak merasakan dan.
Namun demikian kami mengikuti pemberitaan bahwa sejak gempa tadi pagi,
Wali Kota Davao Sarah Duterte yang merupakan putri dari Presiden Duterte.
Itu memberikan instruksi untuk meliburkan semua kegiatan.
Sekolah di Kota Davao dan sekitarnya.
Baik, Mas Agus, ini bukan kali pertama. Kalau saya tidak salah April lalu juga terjadi gempa yang cukup kencang di sana.
Dan mengakibatkan banyak jatuhnya korban begitu.
Bagaimana kondisi Anda dan teman-teman di KJRI sendiri terus menghadapi aktivitas gempa yang tidak ada habis-habisnya di sana?
Betul. Jadi betul sekali.
Seperti Mbak Hanum sampaikan tadi bahwa mengenai gempa.
Itu merupakan satu fenomena alam yang selalu terjadi di sini.
Dan tadi catatan yang kami sampaikan adalah setelah gempa tadi pukul 4.44 pagi.
Masih diikuti gempa susulan dengan intensitas yang lebih rendah.
Namun sampai 1 jam terakhir masih terjadi gempa susulan di Pulau Mindanao.
Dan sebagai catatan, memang gempa ini yang paling terakhir yang kita terima laporannya.
Itulah pada bulan Oktober 2019, di mana ada 5 orang dinyatakan tewas.
Di bulan Juli 2019 juga terjadi di Pulau Luzon.
Kemudian pada yang terberat itu pada tahun paling parah tahun 1990 dengan 7,7 skala Richter di.
Diinformasikan ada sekitar 2.000 orang yang menjadi korban tewas pada saat kejadian tersebut.
Dan memang bagi kami yang berada di Filipina, baik itu di KBRI Manila maupun di KJRI kita di Davao City,
Kami senantiasa mengikuti pemberitaan yang disampaikan oleh Rusia.
Disampaikan oleh pemerintah pusat atau pemerintah setempat.
Dan pemerintah setempat juga melihat dari alertness dan juga dari preparedness mereka.
Itu kami dapat sampaikan mereka jauh lebih siap, mereka jauh lebih baik.
Dalam arti memberikan peringatan dini dan juga memberikan pelatihan-pelatihan simulasi gempa.
Maupun simulasi bencana alam lainnya.
Jadi sejauh ini yang kami lakukan kepada warga negara Indonesia yang ada di Filipina.
Khususnya di Kota Manado dan sekitarnya, serta yang ada di KJRI Davos.
Kami selalu menghimbau bahwa selalu berkomunikasi dengan para penghubung yang ada di setiap lokasi mereka berada.
Kemudian apabila terjadi hal hal yang tidak diinginkan.
Maka kami berharap mereka dapat berkumpul dengan meeting point atau kumpulnya itu adalah di KJRI kita di Davao maupun di KBRI kita di Manila.
Semoga segera berlalu musibah ini dan kami berdoa tentunya tidak ada masyarakat.
Ataupun warga Indonesia yang menjadi korban di sana.
Terima kasih Mas Agus Buwana sudah tersambung.